Makanya jangan suka maling ayam goreng.
Udah, duduk aja.
Ada yang maling makanan.
Ada apa ini? Ada apa ini?
Maling. Ini.
Coba saya mau bertanya.
Dan jawab dengan jujur sejujur jujurnya.
Kapan terakhir kali
Ponunung melihat ayam goreng itu.
Pok Nunu untuk menjelaskan kronologis yang lebih detail, lebih lengkap.
Dan lebih menyeluruh tentang hilangnya ayam goreng itu.
Jadi begini ceritanya.
Ayam digoreng di penggorengan.
Lalu saya taruh piring.
Kemudian saya taruh di meja.
Taruh di meja.
Pakde datang menanyakan ayamnya hilang.
Dan ayam tersebut sudah hilang.
Jadi begini, Pak Ustadz.
Yang pertama, dia sedang memasak ayam goreng.
Kemudian dia masukkan ayam goreng ke atas piring.
Kemudian dipindahkan di atas meja.
Nah, pas tuh.
Pakde sudah, Pakde.
Pak D tidak perlu lagi bersilat lidah.
Sekarang saya tahu.
Dalang dibalik hilangnya ayam goreng ini adalah Pakde.
Pak De sudah tidak usah berpanjang-panjang lebar lagi.
Saya mau bersaksi.
Oke, sekarang Pak D menjadi terdakwa.
Catat dalam hati.
Saya itu masuk.
Kemudian saya keluar.
Kemudian saya kembali lagi.
Hendak mengambil gorengan ayam.
Nung, ke mana ayam goreng yang buat santri?
Dia malah nuduh saya.
Dan mustahil kalau saya yang ngambil, Pak Ustadz.
Saya kan dari dulu nggak makan daging ayam.
Lah makannya apa dong berarti?
Berarti ini alibi dari Pakde kuat juga.
Soalnya Pak De nggak suka makan daging ayam.
Yang pemakan segala dilihat dari postur tubuh dan bentuk tubuh.
Kok saya sih, My Darling?
Aduh, saya nggak tahu apa-apa.
Ini ada apa ini dengan singgah sana saya?
Ini saya sedang mengirigasi.
Pakde dan juga Ponunung terkait ayam yang.
itu memang gila
Oh, jadi Pak Ustadz, Pade, Pulung lagi membahas tentang masalah pengungkapan masalah ayam goreng.
Tahu apa nih?
Siapa Ti pelakunya Ti?
Tadi saya lihat ada orang kaya.
Tiba-tiba dia nongol dari meja makan.
Nah, itu orang nyuapin anak yang namanya Amelia.
Apakah seperti ini?
Sepertinya itu sama.
Berarti sudah dapat dipastikan ini pelakunya Juki.
Pak De, mari kita berangkat.
Ti, jadi bener si Juki.
Pasur Kiti.
Yang masuk di pesantren Kunanta selain Pak Juki Herlino sama kakeknya Lukman?
Ya paling si Ahar, anak Bang Obed yang tukang ojek.
Bukannya kalian berdua setelah bertemu dengan beliau?
Tapi saya ketemu tadi pagi sama si hos hos.
Yaudah kal.
Kita cari ahar atau host-host ke pangkalan ojek.
Makasih, Pak Srikiti.
Nah, itu masih dikunci pasti.
Ini senjata pusaka jangan dibawa.
Abadi nan jaya.
Ada apa nih, Pak?
Ini ada paket titipan, Pak.
Ayam dari siapa itu?
Dari Bapak Juki buat pondok.
Bentar, bentar, bentar.
Ada apa, Amelia?
Kalian mau uang 5.000 nggak?
Tapi kalau kalian mau.
Harus ada syaratnya.
Kalian harus gangguin Ayu, Butet sama Lilis.
ayu butet sama lilis
Bener kan apa dugaan aku?
Kalau Pak Juki yang ngambil ayam goreng.
Udah, duduk aja.
Ada apa ini? Ada apa ini?
Masya.
Pak Juki, ngakunya Juki Herlino.
Orang kaya, orang berduit, orang hutan.
Nggak taunya pencuri.
Tuh dia tuh.
Udah cabut tuh.
Jangan dong, bukan, bukan, bukan.
Saya benar-benar tidak menganga.
Pak Juki bisa berbuat seperti
Apa Pak De?
Ayamnya nggak seberapa.
Yang bau bukan ayam.
Coba saya lihat mulutnya.
Ada jamban kolam.
Barang bukti Pak De sudah di tangan.
sekarang apa yang harus kita lakukan pak pade
Pak Juki dibawa ke kantor pondok.
Ya, itu maksudnya?
Udah bawa deh, Pak de.
Gak enak orang tua.
Blok dong. Geblok mana monyet? Ah, udah kayak safari di jaring.
Kalian berdua memang hebat.
Kecil-kecil cabai rawit.
Kalian berdua bisa menjadi.
Ketektif yang hebat.
Kita itu memang hebat.
Karena kita adalah detektif.
Siapa dulu dong?
Nah, Lukman yang seperti
Siapa dulu dong?
Yang mulia dasantun.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Udah gak lihat seharian nih.
Berarti Bang Ubednya nggak ada nih? Kagak ada.
Kagak sih.
Tuh, dia aja kagak tahu.
Anterin kita ya ke rumahnya Bang Obed.
Yuk, gua tinggal ya.